Di acara silaturahmi Halal Bihalal dan Syukuran Abituren Akabri.
Tahun ini, Saudara, Presiden ke-6 Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono.
Mendoakan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Agar bisa sukses mengemban tugas sebagai presiden.
Selain mendoakan, SBY bersama alumni Akabri.
Akan berkontribusi dan mendukung Prabowo.
Demi menjaga keutuhan NKRI.
Hingga menegakkan kebenaran dan keadilan di tanah air.
Bapak Prabowo Subianto insya Allah akan segera memimpin negeri ini.
Dan ini merupakan kehendak rakyat Indonesia.
Kami ingin mendoakan.
Nantinya sukses di dalam mengemban tugas negara.